Iya sayang, nanti kalau bapak udah punya uang, papa akan beliin kamu sepeda ya. Iya, Pak, tapi bapak aja yang
Ada lagi yang tertinggal. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menempatkan.
Ruhnya di tempat yang layak di sisinya. Amin ya rabbal alamin.
Kok kuburan istri saya bisa jadi kayak gini, Pak Ustadz?
Apa yang sebenarnya?
Almarhumah lakukan istri Mas ketika hidupnya?
Istri saya bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Dan dia sering banget mencuri barang majikannya, Pak Ustadz.
Makanan sebanyak ini kamu dari mana?
Ada makanan salah.
Nggak ada makanan salah.
Mendingan kamu nggak usah ikut makan deh.
Kamu nggak ngambil makanan Ibu Lydia kan?
Kamu beli, terus kamu nyiapin sekalian makanannya.
Tapi aku uang dari mana buat beli makanan?
Kenapa mesti beli?
Ya ampun, Mbak Marni.
Bukannya ngepel malah enak-enakan tidur.
Kok bukan yang ngepel sih?
Gangguin orang tidur.
Ini bajunya bagus nih.
Buat pesta nih.
Kenapa kamu ngeliatin terus?
Kamu sirik ya sama saya.
Kalau saya mah pakai baju ini teh cantik banget.
Kalau kamu nggak pantas.
Udah, keluar, keluar, keluar.
Campur mulu.
Bu Lydia kan ada cincin.
Cocok banget ini mah beneran deh.
Tapi coba dipakai satu lagi.
Kenapa kamu ke sini lagi?
Kepo banget sih kamu.
Udah, sana, sana, pergi, pergi. Sana, sana, sana.
Kepo banget sih, keluar, keluar, keluar.
Cantik banget cincinnya.
Apalagi pakai baju ini.
Tentang barang-barang dan perhiasan ibu yang hilang itu.
Kurang asem itu si Lastri. Dia pasti mau ngomong macem-macem. Ba.

Banget, Bu.
Suami saya kan lumpuh, nggak kerja. Terus biaya anak saya sekolah. Terus banyak lagi, Bu, biaya yang lainnya. Gimana saya nggak stres, Bu? Bangun.
Udah, kamu jangan stres. Setiap orang itu punya masalah, Marni. Yang penting kamu harus sabar.
Iya, Bu. Cuman saya jadi nggak enak, Bu. Barang-barang Ibu di rumah banyak yang
Hilang. Apa jangan-jangan tuyul ya Bu ya yang memaling?
Tapi Bu, saya berani sumpah, Bu, kalau saya ngambil, Bu, tangan saya, Bu, tangan saya beneran deh, Bu, busuk, Bu.
Beneran, Bu, saya sumpah, Bu. Iya, saya percaya sama kamu. Ya udah, sekarang saya harus
Jemput Putri sekolah. Oh iya Lastri, tadi kamu ngomong apa ya?
Enggak jadi, Bu.
Dulu. Iya, Bu. Iya, Bu. Eh, awas ya.
Kalau kamu ngasih tahu, habis kamu. Kamu nggak tahu apa siapa yang masukin kerja kamu di sini? Saya.
Nanti kalau Bapak udah punya uang.
Papa akan beliin kamu sepeda ya.
Tapi Bapak aja yang beli.
Soalnya ibu kemarin marah-marah sama Rizky.
Pas Rizik kemarin mau beli sepeda.
Papa janji, Papa akan beliin kamu sepeda.
Ternyata yang nyuri teh si Lastri, Bu.
Ibu Mayak si Lastri teh sering ya nuduh-nuduh saya teh maling.
Padahal dia sendiri maling.
Maling kok teriak maling.
Marni, saya paling nggak suka menuduh orang tanpa bukti.
Ibu, kalau ibu nggak percaya,
Ayo ikut saya teh ada buktinya, Bu.
Ini nih Bu, lihat Bu. Nih.
Ini baju-baju ibu yang dicuri sama Lasri, Bu.
Dari kamar ibu.
Mau dibawa ke kampung, Bu.
Saya nggak nyangka ternyata selama ini.
Kamu yang sudah mencuri barang-barang di rumah saya.
Nggak usah ngelak.
Kan yang nyuri uang buat dikirim ke kampung?
Kamu saya pecat.
Kamu keluar dari rumah ini.
Jangan pecat saya.